Presiden Amerika Serikat Donald Trump menilai zona demilitarisasi atau DMZ.
Merupakan tempat yang netral dan tepat untuk melaksanakan pertemuan dengan pemimpin Korea Utara Kim Jong-un.
Namun Trump juga masih mempertimbangkan untuk melakukan pertemuan itu di salah satu negara ASEAN.
Presiden Amerika Serikat Donald Trump yakin pertemuannya dengan pemimpin Korea Utara Kim Jong-un akan berjalan mulus.
Untuk tempat pertemuan, Trump lebih memilih zona demilitarisasi atau DMZ.
Perbatasan negara Korea Selatan dan Korea Utara.
Di rumah perdamaian atau Peace House yang secara geografis berada di wilayah kekuasaan Korea Selatan.
Trump menilai DMZ sebagai wilayah netral dan langsung melibatkan wilayah kedua Korea.
Selain itu, Trump juga masih mempertimbangkan Singapura menjadi tempat pertemuan dirinya dengan Kim.
Menyambut positif perdamaian antara kedua Korea.
Presiden Joko Widodo menyampaikan tawaran agar Indonesia dapat menjadi tuan rumah pertemuan Presiden Trump dengan Kim Jong-un.
Hal itu diungkapkan Jokowi dalam pertemuan internal dengan Duta.
Besar Korea Selatan dan Duta Besar Korea Utara untuk Indonesia, Senin kemarin.
ketua besar korea selatan dan ketua besar korea utara untuk indonesia senin kemarin
Pertemuan Trump dan Kim yang direncanakan terjadi dalam beberapa pekan ke depan.
Akan turut membahas sejumlah permasalahan di Semenanjung Korea.
Yang dipicu program senjata nuklir Korea Utara.
Saat bertemu dengan Presiden Korea Selatan Moon Jae-in.
Kim mengatakan akan menghentikan seluruh program senjata nuklir miliknya.